Kampung Warna-Warni Jodipan Malang, Jawa Timur dibuka kembali.
Namun, para pengunjung yang ingin masuk kampung harus mematuhi protokol kesehatan.
Mereka harus mencuci tangan hingga mengenakan masker.
Protokol seperti ini menjadi syarat mutlak bagi pengunjung sebelum masuk ke Kampung Warna-Warni.
Meski sudah dibuka sejak sepekan lalu, Kampung Warna-Warni Jodipan Kota Malang ini masih lengang.
Ada. Karena apa? Tidak dibatasi karena memang sepi, belum ada orang yang apa ya, tidak seperti dulu lagi.
Mungkin satu hari berapa orang nggak tahu, yang penting tuntutan masyarakat ini tak dibuka kembali.
Pengunjung mengaku sebenarnya masih merasa was-was berwisata ke pusat keramaian.
Namun, penerapan protokol kesehatan membuat wisatawan sedikit lega.
Masih was-was, tapi kalau ada.
Protokol kesehatannya ya lumayan itu.
Sejak awal pandemi COVID-19, Kampung Warna-Warni Jodipan ditutup total bagi wisatawan.
Warga yang sehari-hari hidup dari berjualan di kampung ini tidak lagi mendapat penghasilan.
Lantaran kegiatan wisata di kampung ini berhenti total.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.